Dibubarkannya Badan Penanggulangan Lumpur Sidoarjo atau BPLS.
Melalui keputusan Presiden nomor 21 tahun 2017.
Tidak membuat proses penanganan semburan lumpur berhenti.
Rencana pembubaran BPLS berlangsung di tengah proses ganti rugi warga.
Yang belum juga selesai sampai saat ini.
Proses penanganan semburan lumpur Lapindo.
Terus dilakukan pihak Badan Penanggulangan Lumpur Sidoarjo atau BPLS.
Di area lumpur di Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Kondisi ini berlangsung di tengah terbitnya keputusan Presiden nomor 21 tahun 2017.
Tentang dibubarkannya Badan Penanggulangan Lumpur Sidoarjo.
Hingga saat ini, semburan lumpur Lapindo terjadi sekitar 20.000 sampai 40.000 meter kubik per hari.
Pihak BPLS yang diwakili Hengki Litria Adi mengatakan.
Pihaknya akan tetap bekerja seperti biasa sambil menunggu proses peralihan.

pihaknya akan tetap bekerja seperti biasa sambil menunggu proses peralihan
Proses transisi akan berlangsung selama satu tahun ke depan.
Ironisnya, persoalan ganti rugi kepada korban lumpur masih belum selesai.
Hingga saat ini, jumlah yang belum terbayar, terutama yang berada di dalam areal peta terkena dampak.
Sekitar 244 berkas senilai 50 miliar rupiah.
Sedangkan untuk fasilitas umum dan fasilitas sosial di tiga desa.
Berjumlah lebih dari 500 miliar rupiah.
Untuk penanganan.
Pengaliran dari pusat semburan masih kami laksanakan, masih kita lakukan.
Di mana pada hari ini juga kita masih melakukan pengaliran lumpur ke Kaliporong.
Bahwasannya dari tahun ke tahun kita sudah menangani dari penguatan tanggul.
Dari pengaliran lumpur ke Kaliporong sampai dengan masalah sosial masyarakat.
Sampai dengan detik ini, sampai dengan hari ini pun sudah ada peningkatan dari.
Kegiatan aktivitas dari BPLS.
Korban lumpur Lapindo yang menjadi tanggung jawab PT Minarak Lapindo Jaya.
Totalnya mencapai 3,87 triliun rupiah dan baru dibayarkan 3,82 triliun rupiah.
Sementara untuk korban di luar peta, terkena dampak sebanyak 4 triliun 36 miliar rupiah.
Dan baru direalisasikan sebesar 3,13 miliar rupiah.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.